3 hari diburu pelaku perampokan di Desa Kaliwungu,
Kedung Reja, Cilacap, Jawa Tengah pada Senin pekan lalu.
Akhirnya diringkus oleh tim gabungan Reskrim Polresta Cilacap.
Dan Jatanras Polda Jawa Tengah.
Ketiga pelaku yakni Iwan, Sugiono, dan Buang ini terpaksa ditembak di kaki.
Saat mencari barang bukti di daerah Ogan Komering Ulu Timur.
Sumatera Selatan dengan perbatasan Lampung.
Kepada polisi, tersangka mengaku telah merencanakan aksi di Cilacap selama 10 hari.
Dalam kurun waktu itu mereka melakukan survei sasaran.
Dan ini yang sudah ditembakkan, yang proyektilnya bisa kita identifikasi Sugiono. Hingga pengadaan senjata api untuk melukai korbannya. Pengembangan yang kita lakukan bahwa tersangka.
Bagi-bagi uang, termasuk sudah dibuat belanja. Jadi setelah di TKP, mereka pergi ke nyebrang ke sungai, menghilangkan.
Barang bukti jaket DVR CCTV dibuang di sungai belum kita temukan.
Kemudian kita lakukan pengejaran. Jadi dalam waktu 3 hari.
Saat kejadian, uang milik korban yang digasak sempat tertinggal di toko.
Saat mereka sudah berjalan sekitar 200 meter.
Tersangka kemudian nekat kembali ke lokasi kejahatan.
Untuk mengambil uang dan dekoder CCTV kamera pengawas toko.
Ngambil duit ketinggalan.
Ngambil duitnya ketinggalan.
Ya tahunya udah jalan pulang.
Sekitar 200 meter apa ya kurang lebih.
Itu si Saiun ini ingat duitnya ketinggalan.
Tinggal di mana?
Ketinggalan di dalam katanya.
Kan dia yang bawa, saya nggak tahu.
Makanya balik lagi ngambil Balik lagi terus.
Aksi kawanan ini merampok sebuah toko di Desa Kaliwungu,
Kedung Reja Cilacap ini sempat rekam ponsel warga yang kemudian viral di media sosial.
Aksi ini membuat syok dan panik warga sekitar karena pelaku nekat menembak dua warga yang ada di sekitar toko.
Damar Sinuko, Semarang.
Jawa Tengah.